Mesin telah saya matikan dan handbrake telah saya netralkan.
Biji muda dari buah pohon aren ini kerap dijumpai sebagai hidangan takjil di bulan Ramadan.
Yang memang kerap dikeluhkan oleh masyarakat karena mungkin mengalami atau memiliki tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
Sedikitnya ada dua titik medan magnet yang ada di ruas jalan yang baru selesai diaspal bulan lalu.